Jembatan putus ini berada di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pule, Kabupaten Trenggalek.
Putusnya jembatan yang dibangun pada Februari 2021 ini membuat akses warga Kecamatan Pule di Kabupaten Trenggalek.
Dan warga Kecamatan Ngrayun di Kabupaten Ponorogo terputus total.
Karena jembatan ini merupakan akses utama bagi kedua kecamatan tersebut.
Selain itu, jalur ini merupakan akses warga Pule menuju Kecamatan Panggul dan Kabupaten Pacitan.
Akibat putusnya jembatan, warga Sidomulyo harus memutar sejauh 5 km untuk sampai di Kecamatan Ngrayun, Ponorogo.
Menurut Ketua RT Desa Sidomulyo, hujan deras pada Sabtu lalu memicu naiknya debit air sungai.
Dan menggerus konstruksi bawah jembatan yang menyebabkan jembatan putus.
Sekitar jam 5. Memang kondisinya hujan deras? Iya, hujan deras, terus banyak air meluber ke sini terus.
Akhirnya jembatannya itu runtuh.
Jembatan ini sebelumnya pernah putus total pada 2019 lalu dan diperbaiki pada Februari 2020.
Namun kini jembatan tersebut kembali putus.
Baru belum setahun, pembangunannya Februari kemarin.
Jalur Ponorogo, Sido Anu Panggul sama itu Pacitan sekitar itu.
Warga berharap pemerintah daerah segera membangun kembali jembatan yang putus.
Karena di sekitar lokasi tidak ada akses.
Alternatif yang bisa dilalui warga.
Yosibio Novianto, Trenggalek, Jawa Timur.